Kok berhenti, Mas?
Perut kamu masih sakit ya?
Kita ke dokter aja yuk.
Biar langsung diobatin perut kamu, ya.
Mas, udah aku gak apa-apa.
Sekarang yang terpenting kamu anterin aku pulang.
Gak apa-apa sih, cuman kayaknya aku masuk angin atau nggak salah makan.
Aku pulang duluan kali ya.
Tadi kan kamu berangkat ke sini bareng saya.
Saya gak bakal biarin kamu pergi sendirian.
Nah, ini dia nih, Kat.
Yang aku suka banget dari Adi.
Dia selalu memuliakan wanita.
Pulang sama Adi ya.
Tapi gak enak kalian lagi ngobrol, aku bisa kok pulang sendiri.
Pulang sama Adi aja ya.
Aku juga gak mungkin tega.
Biarin kamu pulang sendiri, kan kamu lagi gak enak badan.
Ya udah, Bel.
Kita pulang dulu ya.
Aku antar ke depan ya.
Catherine, semoga kamu cepat sembuh ya.
terima kasih ya
Jangan ngebut-ngebut.
Pelan aja. Catherine kan perutnya lagi sakit, ya. Iya. Ayo. Gak usah. Aku bisa.
di ngitir mobilnya jangan ngebut ngebut peran peran aja
Siapa laki-laki yang
Tanya soal Andin di.
Apa ini dari penculik?
Sekarang gue cek dulu handphone Al udah disadap.
Ini telepon dari siapa?
Nomor tidak diketahui.
Jangan-jangan penculiknya Andin.
Gue gak akan biarin lu lolos sekarang.
Anda udah siapkan.
Besok saya akan serahkan.
Uang itu kepada Anda.
Tapi Anda harus ingat ya.
Jangan pernah sakiti istri saya.
Anda nggak usah khawatir.
Selama Anda nggak lapor ke polisi.
Istri Anda aman di tangan saya.
Saya mau bicara dengan Andin.
Karena sekarang saya bosnya, bukan Anda.
Di mana saya bisa bertemu Anda?
Saya nggak bodoh.
Saya akan kasih alamat.
Menit sebelum kita ketemu.
Dan kalau Anda nggak datang tepat waktu,
Ucapkan selamat tinggal buat istri Anda.
Seujung rambut pun Anda menyentuh istri saya.
Saya akan pastikan Anda tidak akan melihat matahari besok.
Sebodoh seperti yang gue pikirkan. Dia sengaja nggak.

Dia tahu orang-orang bisa cari.
Dia. Kalau kayak begini.
Gue sama Al susah dapat informasi.
Licik banget itu orang.
Semoga Catherine mau mempertimbangkan permintaan saya.
Saya udah kehabisan akal ini.
Ini Andin gimana coba kabarnya? Al belum nelfon juga.
Anda mau apa lagi sih?
Saya udah tahu maksud Anda.
Jangan pernah sakiti istri saya.
Iya udah, gak apa-apa.
Gimana perkembangannya Andin? Udah dapet tunjuk apa?
Saya bisa stres kalau nggak bisa bantu apa-apa ini.
Gak usah, Om.
Saya juga belum dapat petunjuk apa pun soalnya.
Tapi yang jelas.
jadi semoga berhasil